Lalu apa kata Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat jika Gubernur Basuki Tjahaja Purnama
Maju dalam Pilkada Gubernur DKI 2017 dari jalur independen.
Berikut wawancara Jarod Saiful Hidayat dengan produser lapangan Mutia Wiro Sastro.
Pak Jarod, mengenai ibarat kata tudingan begitu deparpolisasi bahwa
Dikatakan PDIP mengatakan bahwa calon independen itu berarti ibarat kata mengecilkan peran.
Parpol begitu sebagai pemilik aspirasi rakyat. Menurut Bapak sendiri seperti apa?
Sekarang makna deparpolisasi itu apa dulu?
Mungkin dikonotasikan deparpolisasi itu ada warga masyarakat yang antipati pada partai.
Tidak percaya pada partai, kan begitu kan? Sehingga menurut undang-undang nih dibukalah peluang.
Kalau di dalam pilkada bisa maju secara perseorangan, didukung oleh orang per orang.
Mempunyai keyakinan bahwa untuk mengelola negara ini, pemerintah ini, itu dibutuhkan partai politik.
Sehingga kalau ada orang yang mengatakan antipati pada partai politik, ya nggak apa-apa, itu hak.
Hak dia tidak percaya pada partai politik ya. Tapi hak saya juga kan untuk bisa masuk dalam organisasi partai politik.
Sehingga tidak satu orang pun yang bisa misalnya memerintah saya untuk keluar misalnya dari.
Untuk masuk di perseorangan. Perspektifnya berbeda.
Pak Djarot merasa bahwa Pak Ahok meminta Bapak untuk keluar begitu dari parpol dan maju sebagai calon independen begitu atau bagaimana?
Itu yang informasi yang saya terima, ya, itu desakan dari teman Ahok gitu ya.
Kalau ingin maju dari perseorangan gitu ya harus keluar.
Memang karena kalau saya itu ya, itu kan atas dasar rekomendasi partai.
Saya menjadi wakil gubernur juga rekomendasi dari partai.
Kan gitu ya.
Sehingga kalau seperti itu nggak bisa dong.
Tidak bisa dan tidak mungkin.
Karena di partai juga ada sistem, ada mekanismenya, ada aturannya.